Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK terus mendalami kasus dugaan suap pengadaan mesin Rolls-Royce dan pembelian pesawat Airbus SAS PT Garuda Indonesia.
Rabu pagi KPK kembali memeriksa Direktur PT Mugi Rekso Abadi, Soetikno Soedarjo.
Pemeriksaan dilakukan KPK terkait status Soetikno Soedarjo sebagai tersangka dalam kasus yang juga melibatkan mantan Direktur Utama Garuda Emirsyah Satar.
KPK diduga ingin mengalami peran Sutikno sebagai beneficial owner PT Konalk International PTE Singapura setelah KPK menemukan sejumlah transaksi keuangan lintas negara terkait kasus ini.
Sutikno diduga telah memberikan fee senilai 180 ribu dolar Amerika, 1,2 juta euro, dan sejumlah barang bagi mantan Dirut PT Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Sudah bergabung bersama kita koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di Gedung KPK Jakarta.
Maria, apakah ada keterangan dari Sutikno sesaat sebelum menjalani pemeriksaan di gedung KPK hari ini?
Selamat siang Elvira, untuk keterangan yang diberikan oleh tersangka kasus pembelian pesawat Airbus SAS dan juga pengadaan mesin Rolls-Royce untuk PT Garuda Indonesia.
Sutikno Sudarjo memang tidak ada keterangan yang ia berikan.
Tapi memang hari ini proses pemeriksaan yang dilakukan penyidik.
Komisi Pemberantasan Korupsi masih berlangsung dan kami juga masih menanti bagaimana hasil dari proses pemeriksaan yang dilakukan KPK hari ini.
Mengingat memang penetapan Sutikno Sudarjo sebagai tersangka dalam kasus di PT Garuda Indonesia ini memang sudah berjalan selama 2 tahun.
Artinya Sutikno Sudarjo sudah ditetapkan sebagai tersangka sekitar pada tahun 2017 yang lalu, Elvira.
Memang proses yang cukup panjang karena KPK juga menyatakan bahwa mereka
Harus melakukan koordinasi lintas negara untuk kemudian membongkar transaksi-transaksi keuangan yang berada di luar negara atau luar otoritas negara Republik Indonesia.
Transaksi ini di antaranya ada di wilayah Singapura dan ada beberapa rekening juga asal negara lain yang kemudian diduga digunakan untuk melakukan pemberian suap terhadap mantan Direktur Utama PT Garuda Indonesia Emirsyah Satar.
Terkait dengan pengadaan ataupun.
Pembelian dari mesin Rolls Royce dan juga pesawat Airbus SAS ini.
Elvira, beberapa waktu yang lalu sempat bergulir bahwa seharusnya kasus ini sudah dihentikan karena dari Serious Fraud Office yang dimiliki oleh Inggris sudah menghentikan pemeriksaan terhadap kasus ini.
Tetapi kemudian hal ini dibantah oleh juru bicara KPK Febri Diansyah karena menurut Diansyah bahwa yang dihentikan oleh FSO waktu itu adalah.
Bukan mengenai pokok kasusnya, tetapi kepada pengusutan terhadap beberapa pejabat-pejabat di kawasan Inggris Raya yang kemudian terlibat dalam kasus Rolls Royce ini atau pejabat-pejabat yang berada di ranah perusahaan Rolls Royce yang berada di Inggris.
Sehingga ini tidak menghentikan kasus yang berada di Indonesia.
Malahan justru kemudian KPK menyatakan bahwa ada sejumlah bukti-bukti yang diberikan oleh Serious Fraud Office dari Inggris kepada KPK.
Untuk kemudian didalami termasuk bukti-bukti transaksi keuangan yang saat ini tengah didalami oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sutikno Sudarjo, Elvira ini diduga telah memberikan uang senilai 180 juta, maksud kami 180 ribu dolar Amerika dan kemudian 1,2 juta euro.
Dan kemudian beberapa barang terhadap Emirsyah Satar untuk memuluskan pembelian atau proyek yang diadakan oleh PT Garuda Indonesia ini.
Kemudian tidak hanya memeriksa Emirsyah Satar dan juga Soetikno Soedarjo, seminggu yang lalu KPK juga telah memeriksa mantan manajer administrasi dan juga keuangan PT Knaut PTE, yaitu Saliawati Raharja.
Dan beberapa hal kemudian digali KPK dari pemeriksaan terhadap Saliawati ini, Elvira.
Dan ini pula yang kemudian menjadi fokus dari KPK untuk mengetahui bagaimana proses transaksi-transaksi yang berada di lintas negara.
Yang melibatkan tidak hanya Soetikno Soedarjo, tapi juga PT Kenaut PTI yang berada di Singapura yang diduga Sutikno sebagai beneficial owner dari perusahaan ini.
Dan kami juga di sini masih menunggu bagaimana pengembangan perkara, apakah kemudian hari ini Soetikno Soedarjo akan ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kami masih menunggu di sini karena memang proses pemeriksaan dan juga penetapan tersangkanya sudah berlangsung selama 2 tahun.
Elvira, kembali kepada Anda.
Baik, Maria Sarjana langsung.
Dari Gedung KPK Jakarta.
Terima kasih informasi Anda.